Tahun ini, turnamen sepak bola antar negara-negara Asia Tenggara Piala AFF kembali digelar di Singapura.
Timnas sepak bola Indonesia kembali mencoba menuntaskan rasa penasaran.
Karena sepanjang sejarah keikutsertaan Indonesia di ajang Piala AFF,
Tim Merah Putih belum pernah sekalipun menjadi juara.
Prestasi terbaik kita, 5 kali masuk final dan 5 kali pula menjadi runner up.
Dan bagaimanakah peluang tim Merah Putih di ajang Piala AFF kali ini di mata para penggemar sepak bola tanah air?
Mari kita cari tahu.
Jadi peluang Indonesia untuk di Piala AFF sangatlah besar.
Mungkin kita lihat dari peluang dari pemain mudanya yang sangat potensial untuk sekarang.
Dan pelatihnya juga yang sangat berpengalaman.
Ya, kalau menurut saya kira-kira masih belum inilah, masih belum layak lah, masih jauh untuk jadi juara.
Kalau menurut saya sih asli jujur dukung berat Indonesia.
Tapi kalau untuk peluang juara satu ya berat, bos. Berat banget.
Ya alasannya kan lihat permainannya udah kelihatan lah. Indonesia itu gimana ya.
Kayak ngotot sih ngotot mainnya, tapi dilihatnya kayak gimana lah, kurang mengenaskan bos lihatnya gitu.
Menurut saya sih peluang Indonesia untuk menjuarai Piala AFF sangat meyakinkan karena pelatih yang profesional dan pemain muda yang berpotensial.
Kamu peluang kita jadi juara gimana?
Peluang juara pasti ada, peluang juara masih ada.
Paling nanti lawan beratnya ada Thailand biasa.
Tapi saya yakin pasti juara. Pasti juara. Apa pun hasil yang akan diraih oleh timnas sepak bola Indonesia nanti, tentunya usaha dan perjuangan mereka.
dan semoga badan badannya baik baik juga